Udah enakan belum?
Ada teman laki-laki kamu datang ke rumah.
Kamu maunya Roman yang datang.
Kenapa juga kau ikut-ikutan mengurus ladang?
Aku mengurus ladang.
Bapak akan bangga.
Kalau kau berhasil jadi orang di Jakarta.
Kau betul.
Selamat malam, Pak.
Maklum, Pak Kades.
Sudah, berdiri saja.
Bapak kau benar, Man.
Sebaiknya kau kembali ke Jakarta.
Biar kami carikan orang.
Saya ikut prihatin dengan apa yang dialami oleh Pak Benny.

Semua warga sudah udunan.
Dan alhamdulillah sudah terkumpul uang sebanyak 1 juta.
Terima kasih, Pak Kades.
Ini ada satu lagi, Pak.
Ini uang sebanyak 5 juta rupiah.
Dari koperasi unit desa.
Nanti silakan Pak Benny.
Menggunakan uang ini.
Sesuai keperluan Bapak.
Nah, ini Pak uangnya.
Dan nanti Bapak tidak perlu cemas.
Bisa Bapak bayar tanpa.

tanpa ada bunganya
tanpa ada bunganya
terima kasih pak
terima kasih pak
Sudah aku urus di kantor polisi.
Amang suruh datang ke kantor polisi.
Untuk buat surat pernyataan.
Terima kasih ya, Ki.
Sama-sama lah, Mang.
Iya, Ger, terima kasih ya.
Pak Kades, terima kasih.
Ini kami kasih kau uang.
Buat tiket pesawat.
Kau berangkat pagi-pagi sekali.
Kami tak ingin.
Sekolah kau makin lama tertunda.
Makasih, Pak.
Roman janji.
Tak perlulah kau pikirkan apa-apa yang sudah.
Mama dan bapak kasih buat kau.
Kalau kau bisa buktikan.
Kau punya rasa tanggung jawab.
Itu sudah lebih dari cukup.
Bentuk apa pun yang mama dan bapak.
Berikan pada kau.
Itu jangan kau anggap hutang.
Itu adalah bentuk kasih sayang kami pada kau, Nak.
Nanti ajak Yola ke Jakarta ya.
Kulihat gurat lelah di wajahmu.
Membias, menyapu senyum di bibirmu.
Tapi aku tahu.
Tak memudarkan kasih sayangmu.
Kaulah pelangi di ruang damaiku.
Kau hempaskan peluh dengan kasihmu.
Agar damai ini.
Selalu hangat bersamaku.
Kulihat malaikat kecil yang kusebut adik.
Tersenyum membawa damai.
Tertawa ceria membawa suka.
Bukan harta yang menjadi warisan tak terperi.
Spesial buat kalian.
Begitu.
Hah? Jelas kan?
Sekarang kalian bertiga gak bisa ngelak lagi.
Kalau kalian yang nyelakain Wulan.
Eh, kau lihat.
Emang mulu ah.
Eh, lo semua denger ya.
Jangan sembarangan fitnah orang, ya.
Ini bisa aja akal-akalan lo semua.
Jangan fitnah lu.
Pas udah di kantor polisi.
Dia baru nangis-nangis.
Kau santai.
Eh, kalau salah ngaku aja lah.
Terus kenapa?
Apa lu?
Kamu bilang kemarin kamu yang sudah menyelamatkan Wulan.
Ternyata justru kamu yang sudah mencelakakan Wulan.
Enggak kok.
Om, Om dengar.
Ini semua fitnah, Om.
Kalau sampai Samuel cari tahu kesalahan gue.
Atau kecelakaan tentang Wulan.
Aduh, bisa kelar gue.
Lo harus tenang.
Gue harus baik-baikin Samuel.
Ah, syukurlah kamu sudah datang.
Aku harus segera ke kantor sekarang.
Ada klien yang nungguin.
Kita gantian ya.
Kamu gak sarapan dulu, Mas?
Nanti saja di kantor.
Papa ke kantor dulu ya, sayang.
Udah enakan belum?
Ada teman laki-laki kamu datang ke rumah.
Kamu maunya Roman yang datang.
Enggak, tadi aku.
Cuma nebak aja.
Nebak atau ngarep?
Mama apaan sih?
Mama itu memang tantenya Devon.
Dan mama juga tahu.
Kalau Devon itu anak yang baik.
Tapi kalau kamu gak suka sama Devon,
Mama gak akan maksa kok.
Jadi Roman nih.
Mama, udah deh aku tidur lagi nih.
Halo.
pasti ga mau ngeturin
masalah itu ny ada ketemu dia
gue berniat aja mau ditemukan

Alhamdulillah, sehat-sehat kau di sana, Nak.
Belajar yang rajin.
Mak, salam ya buat bapak sama Yola.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah.
Aku bisa kembali ke Jakarta.
kabarin anak anak lah
Anak ah.
Gak usah deh.
Gue langsung aja muncul di sekolah.
Biar mereka surprise.
Kau remas hatiku saat hasrat ingin bertemu.
Tapi terhalang oleh waktu.
Agar aku bisa bersamanya selalu.